Terjadi di Kampung Silebu, Serang, Banten, Selasa siang. Pihak Jasa Raharja Cabang Banten langsung mengecek lokasi kejadian. Dari data yang diperoleh sementara hingga pukul
Para korban dilarikan ke RSDP Serang.
Untuk korban meninggal akan mendapatkan santunan 50 juta rupiah.
Yang akan diberikan kepada ahli waris.
Sedangkan korban luka senilai 20 juta rupiah.